Saat ini keadaanmu sedang lemah karena luka-lukamu.
Kamu perintahkan para dayang.
Untuk menyampaikan pesanmu kepada diriku, Yudhakara.
Aku harus menyampaikannya langsung kepadamu.
Kita akan segera menikah nih Mas.
Besok kalian pergi ke Pajajaran.
Dan sampaikan kepada keluargaku.
Baik-baik saja di sini.
Jangan biarkan mereka mencemaskanku.
Kita akan sampaikan pesan.
Kalian.
Terima kasih, Resi Guru.
Terima kasih, Resi Guru.
Kobarkan terus semangat.
Dendam dalam jiwa kalian.
Karena itu adalah modal.
Untuk bisa membalaskan dendam.
Aku akan menangkapmu.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Tugas kita selanjutnya?
Kita akan pergi ke Sukamana.
Hutan Cikangkareng dan Gunung Gaganggo.
Di sana kita akan bermarkas.
Karena walau bagaimanapun.
Nanti Kian Santang dan yang lainnya.
Akan datang untuk menyelamatkan.
Rara Santang yang disandera oleh Yudhakara.
Maafkan semua kesalahanku.
Yang tak bisa melindungimu, Rai.
Takdir bisa dirubah.
Aku rela berganti posisi denganmu.
Prabu sangat sedih.
Dia seperti kehilangan.
Dan itu membuatku sangat sakit.
Kanda sudah kehilangan Dinda Subanglarang.
dan hampir saja
kanda kehilanganmu juga
Saja.
Kanda kehilanganmu juga.
Dinda Amat.
kanda kehilanganmu juga
dinda amat kasih
Ini semua karena kesalahan Kanda.
Sebagai seorang suami.
Kanda tidak bisa mendidik istri dengan baik.
Sehingga membuat Dinda Kentring.
Bertingkah keji.
Seperti itu.
Akulah yang bersalah.
Akulah yang telah memantik.
Amarah Rai Kentring Manik.
Sehingga dia berbuat nekat.
Untuk menatap Pajajaran yang jauh lebih baik.
Kau benar, Kanda.
Tapi bagaimana Kanda bisa mencari bukti?
Bahwa Kentring Maniklah.
Ulah dibalik kematian.
Rai Subang Larang.
Kembalikan pusaka itu.
Aku tidak akan pernah.
Mengembalikan pusaka ini.

Milik Dinda Ambedkasi. Sepertinya ada yang mencurigakan.
Aku harus bertanya pada.
Yang tinggal di kedua belati ini.
Begitulah ceritanya, Dinda.
Terima kasih, Kanda.
Karena Kanda telah menemukan bukti itu.
Aku sudah pasrah dan ikhlas.
Aku harus mati dengan cara dibakar.
Karena aku telah gagal.
Menjaga Rai Subanglarang.
Karena tidak langsung membela.
Kanda ragu dengan pengakuan bohong.
Kanda sangat tahu siapa dirimu sebenarnya.
Dinda tidak mungkin melakukan semua itu.
tuhan aku penuh
Saat ini aku benar-benar tidak ingin bertemu dengan Yudhakara.
Kalau aku tidak menemuinya.
Aku tidak akan tahu apa yang akan dikatakannya.
Ada apa, Yudhakara?
Mengapa kamu datang kemari?
Saat ini keadaanmu sedang lemah karena luka-lukamu.
Kamu perintahkan para dayang.
Untuk menyampaikan pesanmu kepada diriku, Yudhakara.
Aku harus menyampaikannya langsung kepadamu.
Kita akan segera menikah nih Mas.
Apa yang kamu katakan, Yudhakara?
Apakah harus secepat ini?
Karena cepat ataupun

Akan tetap menjadi istri.
aku akan tetap menjadi istrimu
Kau sudah mengetahuinya, Nimas.
Apakah ini benar sudah menjadi takdirku?
Hendak pergi ke mana dirimu?
Aku ingin menolong Yundara.
Santang. Aku takut.
yang aku tutup hatiku